Setelah menetapkan kondektur bus maut menjadi tersangka, polisi membeberkan fakta baru tentang kecelakaan yang terjadi di Cikidang, Sukabumi yang menewaskan 21 wisatawan.
Selain tidak memiliki surat izin mengemudi yang sesuai, pelaku mengemudi dengan kecepatan tinggi.
Muhammad Adam, 27 tahun, warga Depok yang menjadi kondektur bus maut yang menewaskan 21 wisatawan di Cikidang, Sukabumi, Sabtu pekan lalu.
Mengaku menggantikan supir bus di jalan masuk Cikidang, Kecamatan Cibadak, Sukabumi.
Kepada polisi ia mengatakan sopir bus bernama Jahidi mengantuk saat akan memasuki jalur Cikidang sehingga terpaksa digantikan olehnya.
Polisi membeberkan fakta Adam hanya memiliki SIM A yang bukan untuk mengemudikan bus berpenumpang.
Keterangan yang bersangkutan mengatakan bahwasannya dia merupakan kernet mobil dan bukan supir asli.
Tidak mempunyai SIM untuk mengemudi bus, tetapi hanya mempunyai SIM.
A sebagai pengemudi mobil biasa dan bekerja di perusahaan tersebut baru sekitar 2 bulan.
Dan dia hanya kena mobil.
Dari keterangan dia, dia berganti supir dengan supir aslinya, yaitu almarhum Saudara Jahidi.
Yang membawa mobil dari Pool sampai ke simpang TMC.
Tidak jauh dari simpang TMC arah ke Cikidang.
Di situ mereka bergantian.
Bergantian, saudara almarhum mengatakan, supir asli mengatakan.
Saya ngantuk, akhirnya saudara mengambil alih mobil tersebut.
Pasca kecelakaan maut bus wisata di Cikidang, Kabupaten Sukabumi.
Polisi menetapkan Muhammad Adam, kondektur bus, menjadi tersangka.
Keputusan diambil setelah polisi melakukan pemeriksaan terhadap beberapa saksi korban.
Yang melihat pelaku mengendarai bus padahal ia bukan supir bus.
Setelah melakukan gelar perkara kasus kecelakaan bus maut di Kecamatan Cikidang, Kabupaten Sukabumi,
Yang menewaskan 21 wisatawan, akhirnya kepolisian Resort Sukabumi menetapkan Muhammad Adam, 27 tahun.
Kondektur bus dan mengemudikan bus pada saat kecelakaan terjadi sebagai tersangka Kamis siang.
Kepolisian kini menjaga ketat Adam yang dirawat di Rumah Sakit Polri Bhayangkara, Kota Sukabumi.
Pelaku menderita luka patah di tangan dan kaki serta bagian wajah terkena pecahan kaca dari bus.
Kepada polisi, tersangka mengaku sudah melakukan prosedur pengereman bus.
Namun kenyataan di lapangan setelah dilakukan olah TKP, Adam sama sekali tidak menginjak pedal rem.
Justru malah menginjak pedal kopling bus dalam kondisi melesat kecepatan tinggi.
Yang melihat kejadian tersebut, kemudian masyarakat yang menolong korban, kemudian bahkan masyarakat yang melihat saudara Adam yang jatuh dari bus, kemudian dia tidak mau ditolong dan sebagainya dan menghilang.
Dan kemudian juga dari keterangan para saksi-saksi korban yang masih hidup yang bisa kita minta keterangan.
Akhirnya kita naikkan ke proses penyidikan.
Kita telah menetapkan seorang tersangka dalam perkara ini, yaitu Saudara Muhammad Adam.
Yang sebagai supir pada saat kejadian tersebut.
Dialah yang membawa.
Hingga kini 4 orang korban masih dalam perawatan intensif di dua rumah sakit.
Yaitu Rumah Sakit Siloam dan Rumah Sakit PMI Bogor.
Polisi terus melakukan penyidikan terhadap kasus ini.
Dan tidak menutup kemungkinan akan bertambahnya tersangka.
Ahmad Fikri, Sukabumi.